Berbangsa satu. Berbangsa satu.
Sebelum dikukuhkan, Paskibraka membacakan ikrar Putra Indonesia.
Yang dipimpin oleh Kepala Badan Pembinaan Ideologi Pancasila, Yudian Wahyudi.
Salah seorang Paskibra, yakni anggota Paskibraka dari DKI Jakarta, Safina Fasya,
Menjadi perwakilan Paskibra yang memegang dan mencium bendera.
Usai membaca ikrar, Jokowi memimpin pengukuhan Paskibra.
Dan menyematkan lencana sebagai tanda pengukuhan.
Jumlah pengibar bendera tahun ini lengkap 68 orang.
Dan merupakan siswa-siswi dari seluruh Indonesia.
Dengan memohon ridho Allah yang Maha Kuasa.
Pada hari ini saya mengukuhkan saudara-saudara.
Sebagai pasukan pengibar bendera pusaka.
Yang akan bertugas di Istana Merdeka.
Tiga.
Pada tanggal 17 Agustus.
Semoga Tuhan Yang Maha Kuasa.
Memberikan rahmat dan kemudahan dalam tugas negara.
Berbeda dari tahun-tahun sebelumnya.
Program Pasukan Pengibar Bendera Pusaka Paskibraka tahun ini.
Dikoordinasikan oleh Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP.
Usai mendampingi Presiden RI Joko Widodo.
Mengukuhkan Paskibraka yang akan bertugas pada 17 Agustus.
Mendatang di Istana Merdeka, Jakarta.
Zainuddin menjelaskan walau persiapan Paskibraka tahun ini.
Tidak lagi di bawah Kemenpora.
Melainkan BPIP, namun pihaknya tetap memberikan.
Fasilitas dan dukungan yang diperlukan.
Menurut Zainuddin, tidak ada perbedaan dalam latihan Paskibraka tahun ini.
Karena seluruhnya masih tetap dilatih oleh garnisun TNI. Mulai tahun ini ya, persiapan untuk Paskibraka di tingkat nasional itu dilakukan oleh BPIP, ada perpresnya ya. Kalau dulu itu di tempat kami, sekarang sudah ada di BPIP.
Kita tetap support karena yang menangani dari Garnisun. Ya. Jadi baik Kemenpora maupun BPIP itu hanya memfasilitasi.
Tetapi pelatihannya itu langsung ditangani oleh garnisun. Gitu.
Jadi tidak ada perubahan apa-apa.
Zainuddin berharap seluruh paskibraka tahun ini.
Dapat bertugas dengan baik dengan kondisi fisik yang sehat.
Tim Liputan CNN Indonesia.